Polisi telah menahan tiga tersangka setelah kebakaran pabrik korek api gas di Desa Sambirejo.
Kecamatan Medan Binjai, Kabupaten Langkat, Jumat lalu.
Mereka adalah pimpinan dan jajaran manajemen PT Kiat Unggul, perusahaan pembuat korek api gas tersebut.
Dari ketiga orang tersebut, dua orang telah ditahan tim Reserse Polres Binjai lebih dahulu.
Mereka adalah manajer operasional PT Kiat Unggul dan kepala personalia.
Dari informasi kedua tersangka, polisi kemudian menangkap Direktur PT Kiat Unggul di salah satu hotel bintang 4 di Medan.
Sebelum ditangkap, tersangka sempat mencoba melarikan diri dan menukar nomor telepon selulernya.
Dari tempat kejadian, polisi menyita ratusan korek api yang sudah terisi gas, penutup, dan material korek api lainnya yang siap dirakit.
Mengamankan tiga tersangka dari pemilik PT Kiat Unggul.
Atau KU, yaitu di antaranya yang pertama saudara IM, ya, Indramawan. Ya, yang kedua ini sebagai pemilik ya, atau manajer.
Ulangi, sebagai Direktur Utama ya, PT KU, yang kedua Saudara BH sebagai manajer operasional.
Saudari LW sebagai manajer operasional perusahaan tersebut.
Alhamdulillah kita kemarin sudah bergerak cepat, ya, kurang dari 1 kali 24 jam.
Yang berhasil mengamankan tiga tersangka tersebut ini di Kota Medan.
Kita amankan. Ya, kita bersedia bertanggung jawab.
Seperti apa persediaannya?
Paling tidak kan kita boleh sambungan.